lahir calon kapten bajak lautku sudah lahir
Sama Lulu, Mas. Dia anak kandung kita, Mas. Alah.
Mana calon kapten bajak lautku yang baru lahir?
Ini calon bajak lautku.
Anak Bapak sudah lahir.
Dia adalah calon kapten bajak laut, Bu.
Iya kan, Lastri?
Dia calon kapten bajak laut.
Tuh, benar kan, Bu?
Dia adalah calon kapten bajak laut yang gagah berani, Bu.
Dia adalah calon kapten bajak laut yang sangat tangguh.
Yang sangat gagah berani.
Tapi dia calon kapten bajak laut perempuan, Mas.
Kamu pasti bercanda, Lastri.
Dia adalah calon kapten bajak laut laki-laki yang sangat gagah berani.
Yang akan melakukan semua lautan Lastri.
Anak kita perempuan, Mas.
Tidak mungkin, Lastri.
Kalau dia perempuan, dia bukan anak aku.
tidak mungkin mas
Aku harus laki-laki, Lastri.
Apa kamu mau menolak takdir?
Takdir aku mempunyai anak laki-laki, bukan perempuan.
Ya Allah, Ibu.
Aku tidak mau punya anak perempuan.
Kenapa aku diberikan anak perempuan?
Aku hanya butuh anak laki-laki.
Buat apa anak perempuan?
Aku tidak mau punya anak perempuan.
Kenapa aku diberikan anak perempuan?
Aku nggak mau punya perempuan.
Dasar istri penyakitan.
Istri nggak berguna.
Aku hidup sama kamu.
Aku nggak bisa tenang kalau di rumah.
Satu lagi penyakit datang.
Kamu juga anak berguna.
Gak pernah bisa bantu-bantu orang tua.
Harusnya kamu itu nggak perlu ada di rumah ini.
Emang kenyataannya begitu kok.
Dia itu cuma anak perempuan.
Dia cuma nambahin beban hidup.
Sumpah aku di rumah ini.
Aku udah keluar dari rumah kontrakan.
Keluar? Kenapa keluar?
Ya abisnya aku udah gak bisa bayar uang sewanya lagi.
Lagian kan duit aku udah habis buat nikahan kita kemarin.
Iya. Terus kalau kamu keluar,
Sekarang kamu tinggal di mana?
Ya di rumah abang dong.
Kan rumah itu juga nantinya bakal jadi punyaku juga kan?
Ya, abang pernah bilang sama aku kalau aku udah jadi istri abang.
Rumah itu bakal jadi milik aku, ya kan?
Gimana sih abang masa lupa?
Kamu kasih kabarnya mendadak banget, Aida.
Padahal kan abang sendiri yang bilang kalau abang itu mau ceraiin dia.
Karena dia tuh penyakitan, ya kan?
Ya udah terserah kamu deh.
Kamu dapat obat batuk dari mana, Nak?
Dari Bu Mina, katanya Bu Mina beli obat batuknya di warung.
Katanya obatnya buat ibu.
Ini istri muda aku.
Lihat kan penyakitnya.
Dan mulai sekarang,
Dia akan tinggal di rumah ini.
Jadi jangan coba macem-macem sama dia.
Kalau berani macam-macam, awas.
Mas, tunggu, Mas.
Kalau saya sudah tidak dibutuhkan lagi di sini.
Lebih baik saya pergi dari rumah ini, Mas.
Kamu gak suka dimadui?
Gak mau dimadu.
Kalau kamu nggak mau dimadu,
Kamu harusnya memberikan saya seorang anak laki-laki.
Bukan anak perempuan seperti dia.
Dan Aida ini akan memberikan saya seorang anak laki-laki.

tidak ada punto
saat musim ini berapa
paling banget produksi itu